Telur pecah yang biasanya dibuang para pedagang.
Kini justru banyak diburu pembeli di pasar induk Kota Serang.
Meski kualitasnya jelek, para ibu rumah tangga ini mengaku.
Terpaksa membeli telur pecah lantaran telur utuh harganya kini sudah menyentuh Rp30.000 per kilogramnya.
Sementara per 8 butir telur pecah dijual Rp12.000 atau Rp24.000 per kilogramnya.
Menurut pedagang, kenaikan harga telur ini diduga akibat minimnya stok yang dikirim ke pasar.
Dari sejumlah pemasok dan diprediksi akan terus terjadi hingga memasuki bulan Ramadan.
Selasa siang, harga sejumlah komoditas pangan di pasar tradisional Cileungsi.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Juga terpantau mengalami kenaikan.
Harga cabai rawit merah yang biasanya dijual Rp40.000.
Naik menjadi Rp80.000 per kilogram.
Sementara untuk jenis cabai lainnya.
Hanya mengalami kenaikan Rp10.000 hingga Rp20.000 per kilogramnya.
uh pada mahal semuanya
40%. Pada mahal semuanya, pada naik. Ya mudah-mudahan pemerintah nurunin.
Rakyat kecil bisa beli, bisa makan.
Araha, daging please, jangan naik dong harganya.
Ini kan apalagi mau Lebaran, mau Ramadan, saya juga pengen makan daging.
Kalau gitu kita cek dulu ya harga-harga daging di sini dengan bahan pokok lainnya kayak apa ya?
Jelang Ramadan, harga bahan pangan di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur mulai meroket.
Salah satunya adalah harga daging sapi yang sebelumnya
Menjadi Rp130.000 per kilogram.
Kenaikan harga daging ini tak hanya dikeluhkan para pembeli.
Tapi juga para pedagang sebab berimbas pada menurunnya jumlah penjualan.
Mudah-mudahan, tapi naik pasti ada.
Cuman saya bingungnya kalau udah naik nggak mau turun.
Coba tolong pemerintahan di atas ini, pedagang-pedagang daging ini pada kolaps semua ini.
Menurut pedagang, tren kenaikan harga bahan pokok biasanya akan melonjak pada 3 hari sebelum Ramadan dan Lebaran.
Seiring meningkatnya permintaan.
seiring meningkatnya permintaan
seiring meningkatnya permintaan
CNN Indonesia.